Gubernur DKI Jakarta akhirnya meresmikan pembangunan kembali Kampung Akuarium di kawasan Penjaringan Jakarta Utara bertepatan dengan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-75.
Kampung Akuarium sebelumnya merupakan kawasan yang digusur pada masa pemerintahan Gubernur Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Peletakan batu pertama pembangunan Kampung Susun Akuarium Jakarta Utara dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan serta beberapa jajarannya.
Dalam sambutannya, Anies menyebut pembangunan kembali Kampung Akuarium ini dilakukan untuk memenuhi rasa keadilan warga akan hunian yang layak.
Selain itu, Anies juga menyebut pembangunan ini merupakan babak baru bagi warga Kampung Akuarium yang pernah mengalami penggusuran pada tahun 2016 lalu.
Sementara itu, PLT Kepala Dinas Perumahan Rakyat dan Kawasan Permukiman DKI Jakarta Sarjoko menargetkan bahwa pembangunan Kampung Akuarium ini akan selesai pada Desember 2000.
Bagi warga akuarium ini. Kita semua menyadari tidak perlu diceritakan lagi perjalanan panjang kampung akuarium ini. Hari ini bukanlah akhir, ini baru.
Awal. Ini baru peletakan batu pertama. Nanti ketika kita meletakkan batu terakhir, baru pada saat itu kita bisa menyatakan program tuntas. Hari ini kita mulai program itu.